Nah, pemirsa, coba kalau Anda lihat ke meja kami sekarang, ini ada dua tamu kita pagi hari ini nih.
Selamat pagi semuanya. Daniel terkesima lihat desain-desainnya dari Windy Pemirsa. Ada banyak banget loh ini. Nih. Ini.
Punya ini desain Windy semua. Aku lihat boleh? Boleh tuh. Jadi rata-rata desainnya memang ya.
Baju-baju pernikahan, gaun-gaun pernikahan, memang seperti itu. Saya suka sama detailnya, lihat detail banget ini. Iya, tuh.
Ada motif-motifnya nanti deh kita ngobrolin lagi soal ini ya. Mungkin kalau untuk Anda yang masih
Ingin mengenal sebenarnya siapa Windy. Mungkin Anda masih ingat Windy, gadis asal Pekalongan.
Yang jago menggambar meski telah putus sekolah sejak kelas 4 SD karena menyandang disabilitas.
Intelektual. Nah, sekarang ini pemirsa karyanya mulai dilirik oleh desainer kondang yaitu
Ivan Gunawan ya kemarin sudah bertemu karena Windy ini sangat mengidolakan dan juga menjadikan.
Ivan ini sebagai inspirasi Winnie dalam berkarya. Nah, kemarin juga ya ada janji juga dari Ivan.
Nih bahwa kalau gambarnya Winnie nanti ke depan akan dijadikan sebagai salah satu produk di.
Line bisnisnya Ivan Gunawan. Coba deh kita lihat seperti apa nih pertemuan Winnie dan juga Ivan.
Di rumahnya di Desa Purworejo, Pekalongan, Windy Setioningsi setiap hari berkutat dengan buku.
Dan pena. Kesibukannya ini berawal sejak ia putus sekolah saat duduk di kelas 4 SD.
Kemampuan intelektualnya yang dianggap rendah membuatnya enggan untuk kembali menuntut ilmu.
Namun siapa sangka, karya Windy ini bisa mengantarkannya pada sang idola, Ivan Gunawan.
Jangan ada orang lain.
Benar. Benar. Sampai kapan?
Begitu pula dengan Ivan Gunawan.
Rasa haru, bangga sekaligus bahagia.
Turut menyelimuti hatinya saat berjumpa Windy, pengagumnya.
Dia bisa mengekspresikan daya hayal dia untuk menjadi sebuah busana gitu.
Dan apa yang digambar sama Windy ini rumit loh dan sangat detail gitu.
Dan looknya sebenarnya antara tradisional dan juga internasional. Gitu.
Windy ini memang harus diarahkan.
Nanti setelah ini mengenal kain. Bisa.
Nggak ada yang menutup segala kemungkinan kok. Gitu.
Tidak hanya mengapresiasi.
Ivan Gunawan juga memberikan kesempatan bagi Windy.
Untuk mendesain gambar di koleksi hijab Ivan Gunawan.
Usaha baju muslim baru miliknya.
Penyandang disabilitas memang memiliki hambatan lebih besar dalam mengembangkan diri.
Namun kemampuan Windy tak lagi dianggap sebelah mata.
Windy akan terus mengasah keterampilannya di dunia fashion.
Hingga kelak menjadi seorang desainer terkenal.
Indrayani Laksmi, Jakarta.
Desainnya Windy ya. Mas Igun paling suka yang mana? Yang mana nih? Ada gak di sini? Ingat nggak coba Windy, Mas Igun paling suka tuh yang mana? Ada gak di sini? Coba dibukain Dania. Ada gak di sini? Ini kan banyak banget nih desainnya. Yang paling Kak Igun suka ada gak di sini? Kak Igun bilang apa? Bagus semua. Bagus semua. Oh, bagus semua. Iya memang tuh.
Terus pertama kali waktu Windy gambar itu gambar apa?
Yang mana ada gak di sini?
Atau ini semua jangan-jangan sekaligus sih?
Pertama kali putus.
Jadi gimana nih, Bu Luli?
Dulunya itu gambar di kertas sobekan-sobekan.
Dia temu kertas gitu, terus dia gambar.
Dia pas ingin gambar-gambar.
Terus tidak tersimpan.
Dia taruh di yang penting ditumpuk, tumpuk, tumpuk.
Tapi memang semuanya gambarnya seperti ini ya.
Terus yang ngajarin sampai akhirnya bisa gambarnya sebagus ini itu Nggak ada. Nggak ada.
Iya, ini otodidak.
Kok bisa bagus gitu gambarnya, Winnie?
Ada pensil terus membayangkan gitu.
Biasanya kalau bikin gambar itu berapa sering?
Setiap hari bikin gambar atau gimana?
Terus idenya, misalnya sekarang nih mau bikin gambar yang ini, itu dari mana?
Jalan aja langsung nih.
Wah, mau hari ini mau gambar yang penting ini terus langsung jadi gitu, Win.
Dari nonton TV ada baju-baju gitu atau dari mana ini kepikiran gambarnya?
Atau lihat majalah.
Dari TV nggak ada majalah.
oh gak ada majalah
Juga enggak? TV.
Jadi lihat TV langsung bikin gambar.
Terus taunya Kak Igun itu dari mana kalau gitu, Windy?
Pas kapan sukanya?
Pas akademi, terus udah gitu.
Tahu kalau Kak Igun tuh desainer gitu.
Apa yang Windy suka dari desainnya Kak Igun itu apa?
Kemarin apa terus Kak Igun ngasih apa aja?
Ada ini gak pesannya?
Jangan warna kayak gini.
Hitam putih.
Oh, makanya kemarin dibelikan pensil warna.
pensil warna itu satu set ya
Udah mulai dipakai belum pensil warnanya?
Nanti dipakai ya.
Nanti siapa tahu hasilnya bagus. Iya.
Mbak, jadi ini Windy itu diketahui ya mulai punya bakat gitu.
Itu yang pertama kali nemuin itu siapa ya, Mbak ya?
Jadi kami, saya perwakilan dari PSM desa.
Itu bekerja sama dengan dinas sosial yang dari kabupaten.
Dinas Sosial bekerjasama dengan Kemensos.
Kemensos BPLSBG yang ada di Temanggung.
Nah, ini menangani khususnya untuk anak-anak yang difabel.
Salah satunya Mbak Windy.
Saat itu kami ada pendampingan 10 anak.
Anak yang difabel itu.
Terus setiap seminggu 3 kali kami datangi untuk diajari dia.
Biar mau mandi sendiri, kebersihan diri.
Jadi tidak nunggu dari orang lain.
Jadi dia sudah sadar akan kebersihan sendiri.
Terus membersihkan kamar sendiri.
Pada saat bersih-bersih kamar.
Pendamping kami yang dari Kemensos, Pak Ragil namanya.
Itu menemukan gambar.
Menemukan gambarnya Windy.
Gambarnya sudah sebagus ini.
Belum, ini buku yang dari Pak Ragil.
Buku pertama kali yang bagus buat gambar Jadi yang ini mungkin.
Dari buku tulis ya.
Iya. Oke. Yang buku tulis yang kertas sobekan-sobekan itu.
Untuk bakatnya gimana?
Setelah itu Pak Ragil tanya.
Ini gambar siapa kok bagus kayak gini?
Setelah itu beliau bilang.
Mbak, ini anak punya bakat.
Mari kita dampingi terus.
Itu tahun berapa itu?
Itu program tahun
2016. Oh, berarti baru kalau
Nanti kita dampingi bersama.
Nanti saya coba mencari teman-teman desainer.
Siapa tahu ada yang nyangkut sama Mbak Windy.
Dari 2016 sampai tahun ini gimana progresnya dari Kemensos?
Itu pendampingan hanya 8 bulan.
Setelah itu kami tetap berhubungan dengan Kemensos.
Untuk perkembangannya Mbak Windy.
Gambarnya sekarang bagaimana.
Sudah ada perkembangan belum.
Semakin ke sini semakin rapi dan bagus.
Iya, dan gambarnya makin bagus.
Iya, banyak pihak yang memperhatikan.
Dari Pemkab.
Ini dari mana sih Windy bisa terpikir bikin detail-detail kayak gini?
Ini apa ceritanya?
Atau apa tuh? Apa tuh?
Jadi pada intinya ini.
Mudah-mudahan Windy desainnya bisa kita lihat ya, dijual di mana-mana.
Mudah-mudahan nanti tercapai juga.
Windy mau cerita gak mimpinya apa?
Ingin jadi apa?
Apalagi sudah didukung juga kan oleh Kemensos juga.
Kemudian juga nanti barangkali Mas Igun juga akan terus.
Di desa juga ada organisasi PSM itu.
Pekerja sosial masyarakat.
itu yang selalu mengampingi
Selalu mendampingi. Siap meliput untuk menjadikan inspirasi buat banyak orang ya.
Mimpi itu tidak ada batasnya.
Windy, selamat ya.
Semoga jadi desainer yang hebat.
Jangan putus asa.
Yang mau menikah nanti jangan lupa ada desainer namanya.
Iya loh, ini bagus-bagus.
Nanti coba dilihat ya oleh Anda.
Seperti apa desain yang
Terima kasih juga Bu Luli.
Sudah bergabung bersama kami di Good Morning.
Nah, untuk Anda kayak masih punya sisa waktu.
Jadi jangan ke mana-mana.
Tetap bersama kami di Good Morning.